Saudara, sebuah video viral seorang lansia diadang masuk masjid saat kunjungan kerja Presiden Jokowi di Labuhan Batu, Sumatera Utara.
Belakangan, lansia tersebut meninggal dunia di lokasi.
Video di media sosial memperlihatkan seorang lansia yang hendak sholat Jumat dihadang masuk.
Oleh sejumlah petugas bersamaan dengan kedatangan Presiden Jokowi di Masjid Agung Rantau Prapat.
Kabupaten Labuhan Batu, Sumatera Utara, 15 Maret lalu.
Tak berselang lama, pria yang belakangan diketahui bernama Marhan Harahap tersebut terjatuh di tengah kerumunan warga.
Sejumlah personel TNI sempat memberikan pertolongan, namun nyawanya tak tertolong.
Keluarga korban menyatakan tak berniat menempuh jalur hukum.
Tetapi mengaku sempat kecewa karena bela sungkawa dari pemerintah terlambat disampaikan.
Menyembahlah umpamanya dikatakan itu kan, namun tidak dihiraukan orang itu, tetap orang itu mengapa ayahku.
Ayahku meninggalnya di tangan mereka.
Waktu kemalangan itu tidak ada ingin menyampaikan entah ada pihak, entah apa datang.
Ingin bela sungkawa entah apa.
4 hari kemudian baru mereka datang, Pak.
Istana Kepresidenan memberi respons setelah seorang warga Labuhan Batu, Sumatera Utara meninggal dunia saat
Dalam video yang viral di media sosial, warga bernama Marhan Harahap diadang oleh sejumlah petugas.
Jelang kedatangan Presiden Jokowi untuk beribadah di masjid yang sama.
Tak berapa lama, Marhan ditemukan terjatuh di jalan dan belakangan dinyatakan meninggal dunia.
Koordinator Staf Khusus Presiden Ari Dwipayana menyatakan Presiden turut prihatin dan berempati.
Serta menyampaikan bela sungkawa yang sedalam-dalamnya atas meninggalnya almarhum Bapak Marhan Harahap.
Dalam berbagai kesempatan, Presiden selalu menekankan agar Paspampres dan aparat pengamanan wilayah bertindak humanis.
Demikian pernyataan Koordinator Staf Khusus Presiden Ari Dwipayana.